Sejumlah relawan Sabtu pagi sibuk melakukan sterilisasi sejumlah masjid di Tasikmalaya, Jawa Barat dengan menyemprotkan disinfektan.
Antara lain Masjid Al-Ikhlas dan Masjid Baitul Ridwan di Kelurahan Paseh Cideng.
Setiap sudut dan ruangan baik di dalam maupun di halaman masjid tidak terlewatkan disemprot.
Kegiatan penyemprotan masjid secara massal menjelang Lebaran diinisiasi oleh sekelompok relawan agar umat muslim tetap bisa menjalankan ibadah sholat Id, tetapi juga mencegah penularan COVID-19.
Ya, untuk memberikan kenyamanan para warga yang akan melaksanakan sholat Id di masjid ini. Penyemprotan, ya, alhamdulillah ada dari teman-teman.
Penyemprotan masal ini disambut baik oleh warga dan pengurus masjid.
Karena kedua masjid tersebut direncanakan digunakan salat Id pada Minggu 24 Mei. Kami tentunya berbahagia apalagi dengan kondisi sekarang yang sedang ramai-ramainya bagaimana menyikapi tentang corona, gitu kan. Nah, salah satunya usahanya itulah dengan penyemprotan, dengan masker, dengan ini, itu. Makanya dengan adanya yang bantuan-bantuan seperti ini, sifatnya berbentuk sedekah atau bentuk ini, kami ya berbahagia sekali.
Berdasarkan data yang diperoleh relawan,
Penyemprotan masjid, lebih dari 40 masjid disterilisasi dan direncanakan digunakan sholat Id.
Karena sholat Id dilaksanakan di tengah pandemi, akan diberlakukan protokol kesehatan agar warga terhindar dari penularan COVID-19. Ogi Fatuzaman, Tasikmalaya, Jawa Barat.